Jangan lagi ada kasus-kasus seperti ini di mana penertiban yang dilakukan PT KAI Daop 7 Madiun di Stasiun Jombang, Jawa Timur diwarnai aksi perlawanan. Pasangan suami istri pemilik warung menolak direlokasi hingga melawan dan juga menyiram petugas. Pemilik warung di depan Stasiun Jombang, Jawa Timur ini melawan saat penertiban dilakukan PT KAI Daop 7 Madiun.
Pagi. Pasangan suami istri Wawan Kurniawan dan Neneng, warga Kaliwungu, Jombang kota ini, menyiram petugas dengan air bekas cucian. Perempuan ini juga berusaha menyerang petugas dengan bambu.
Depannya. Pasangan suami istri ini sudah puluhan tahun berjualan di depan Stasiun Jombang. Mereka mengaku tidak ada perlakuan adil baginya sebagai rakyat kecil. Selain tidak adanya sosialisasi penertiban, pihaknya juga menginginkan ada relokasi yang layak untuk mereka bisa berjualan untuk menghidupi dua anak yang masih.
Kecil. Saya yang cuma dengan cuma relokasi yang layak, bukan relokasi yang sepihak. Kita nggak pernah diajak wawancara, apa rundingan atau apa-apa, nggak pernah. Pihak PT KAI Daops 7 Madiun membantah jika tidak ada sosialisasi terkait relokasi untuk penataan stasiun. Pihaknya sudah mengirimkan surat ke sejumlah pihak termasuk Pemda untuk menata.

PT KAI berencana membangun trotoar untuk pejalan kaki di bahu jalan yang digunakan PKL berjualan. Sutomo Harjo, Jombang, Jawa Timur.